Min, Min.
Amin, tim lu ada kiper aja kalah terus.
Apalagi nggak ada.
Ada orang nopang.
Ih, kata siapa?
Lagi karnaval ya?
Ah, udah deh biarin.
Ya, jadi kiper.
Retno, ambilin bajunya. Ayo.
Besar. Apa? Eh, Retno, ngeliat si anak aneh itu kagak?
Tadi pas ada pesawat, dia lari ke arah sana.
Buruan dibawa ke rumah sakit, buruan.
Unit gawat darurat, Tante.
Eh, kenapa nyuruh-nyuruh saya?
Pakai nyalahin saya marah-marah segala.
Dia yang salah.
Ya, kalau nggak mau ada tanggung jawab,
Jangan bawa-bawa polisi ya.
Sekarang bawa anak ini ke mobil.
Salah.
Ini gara-gara kamu.
Si Min jadi pingsan deh.
Kok gara-gara gue?
Gara-gara anak aneh tadi tuh dia ngilang.
Tadi pas ada pesawat.
Iyalah, ada tuh ke arah sana.
Bang, kasih napas buatan aja.
Ih, kapas buatan.
Lu aja.
Tanggung jawab.
Eh, apa-apa sih lu, Bang?
Bohong lo.
Itu kan mobil tatanya si Imin.
Tante cari kamu ke mana-mana, nggak taunya ada di sini.
Perut Imin kena bola, Tante.
Tante kan udah bilang jangan main sama anak-anak bandel itu.
Yuk, diobatin sama tante. Yuk. Tahu. Jangan-jangan.
Aku masuk nih. Cepet, Bang, cepet.
Ah.
Mau ke mana kamu? Hah? Mau ke mana?
Imin.
Aduh.
jangan kemana ya